Dan sekarang kita akan memantau langsung kondisi banjir di daerah Ciledug, Jakarta Barat.
Sudah ada produser koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Sufi, bagaimana kondisi banjir di sana pagi ini?
Ya, Amel, saat ini saya berada di perumahan Ciledug Indah 2, Kota Tangerang, Provinsi Banten.
Dan dapat Anda saksikan sendiri bahwa saat ini air masih terus menggenang di komplek perumahan.
Di mana ketinggian air cukup bervariasi.
Pada saat ini posisi kami masih di pintu masuk perumahan Ciledug Indah 2.
Di mana ketinggian air berkisar sekitar 20 cm sampai 30 cm.
Namun jika ditelusuri sampai ke dalam, di mana di dalam komplek ini.
Di perumahan Ciledug Indah 2 sendiri itu menyambung atau tersambung dengan perumahan Ciledug Indah 1 dan juga satu kampung.
Jadi ada tiga kawasan pemukiman yang bersatu.
Dan digenangi oleh air dari Kali Angke.
Di mana ketinggiannya di dalam menurut keterangan warga mencapai 1 meter.
Atau kalau dikira-kira untuk ketinggian orang dewasa adalah mencapai sedada.
Nah, Anda dapat lihat sendiri saat ini warga masih terus mundar-mandir dan juga proses evakuasi masih terus berlangsung.
Di mana di sini disiagakan 8 perahu karet untuk menjemput warga.
Yang berada di dalam dengan ketinggian air yang tadi mencapai 1 meter.
Warga sendiri sudah berada di dalam yang memang belum terevakuasi.
Sudah sekitar 2 hari dan mereka sudah mulai kehabisan bahan makanan dan bahan pokok.
Sehingga mereka sangat membutuhkan proses evakuasi atau sangat membutuhkan bantuan untuk segera dievakuasi dan dibawa keluar.
Air ini sendiri, menurut keterangan dari warga, air banjir sendiri memang sudah mulai surut karena sebelumnya ketinggian air mencapai lebih dari 2 meter.
Dan saat ini kondisinya sudah cukup surut karena memang hujan sudah tidak lagi turun di sini.
Dan warga sendiri menyebut selain adanya tambahan air yang menyebabkan banjir dari hujan, juga adanya kiriman air dari Bogor.
Menjadi penyebab dari genangan air yang membanjiri komplek perumahan Ciledug Indah 2.
Dan kalau Anda saksikan sendiri saat ini, satu perahu karet yang mengangkut warga dari dalam sudah tiba.
Mengangkut sekitar beberapa orang, beberapa keluarga, karena memang berdasarkan keterangan dari tiga kawasan pemukiman yang ada di sini terdapat sekitar lebih dari 375 KK.
Di mana 70% di antaranya sudah berhasil dievakuasi.
Dan saat ini sudah diungsikan.
Ke masjid yang berada tepat di depan dari perumahan Ciledug Indah 2.
Dan saat ini warga sendiri sekitar 30% sisanya masih sangat berharap untuk bisa segera dievakuasi.
Karena ketinggian air yang cukup dalam.
Terutama bagi balita, anak-anak, dan juga lansia, ketinggian air mencapai lebih dari 1 meter.
Pastinya akan membahayakan bagi mereka.
Nah, Anda bisa lihat sendiri saat ini.
Warga yang memang dievakuasi hanya bisa membawa barang seadanya.
Karena memang yang paling penting adalah keselamatan jiwa.
Di mana warga sendiri memang sudah menunggu proses evakuasi ini semenjak banjir terjadi atau menggenangi kawasan ini dari sekitar kemarin.
Dan ini adalah beberapa warga, mungkin kita langsung tanya.
Kita langsung tanyakan kepada warga yang baru tiba ini, mereka berada atau tinggal di mana, di komplek mana.
Ibu warga dari perumahan Ciledug Indah 1?
Satu. Sudah berapa?
Dari semalam. Dari semalam itu air menggenang ketinggiannya sampai berapa, Bu?
Di mana ya?
Nah, Ibu, ini satu keluarga sudah berhasil semua dievakuasi atau bagaimana?
Nah, Ibu keluarganya ada yang mungkin lansia, balita atau yang lainnya?
anak sepuluh tahun
Tahun.
Bu, bisa ceritakan sedikit sebelum dievakuasi akhirnya bagaimana?
Ibu berkomunikasi, kemudian bagaimana cara Ibu bertahan di rumah Ibu?
Ya, ada persediaan makan cukup untuk satu hari aja.
Sebenarnya kalau ada apa sih biasanya bantuan makanan minuman gitu ada kan ya.
Tapi untuk banjir kali ini tuh nggak ada.
Jadi kita nggak bisa bertahan terus karena nggak ada persediaan makanan.
Nah Ibu, ketinggian airnya sendiri di tempat Ibu pada saat kemarin hingga hari ini apakah surut atau masih sama atau berapa ketinggian?
Berapa Bu ketinggiannya kalau diperkirakan?
Kemungkinan segini ya di dalam rumah.
Ibu sempat merasa khawatir karena memang belum ada evakuasi yang datang sampai ke tempat Ibu?
Nah, kemarin cara menghubunginya untuk misalnya dievakuasi bagaimana?
Ada sih banyak yang lewat, cuma mereka kan lebih mengutamakan yang tua ya, nenek-nenek sama bayi.
Kita cuma suruh tunggu, tunggu gitu, tapi sampai baru sekarang bisa.
Ibu pasti lega sekali ya Bu ya.
Rencananya mau di pengungsian atau mau ke rumah kerabat?
Semoga cepat selesai ya Bu ya.
Nah, Ibu masih mengharapkan bantuan seperti apa lagi setelah proses evakuasi ini?
Terima kasih, Bu.
Sabar ya Bu ya.
Nah, seperti Anda dengar sendiri bahwa memang warga di pemukiman ini sangat berharap untuk dievakuasi, namun karena keterbatasan jumlah perahu karet dan proses evakuasi memang harus dilakukan secara bertahap.
Dan yang paling diutamakan adalah lansia, balita, ibu hamil, dan juga anak-anak.
Nah, seperti keterangan Ibu Siska barusan bahwa memang mereka
Meskipun sudah melihat perahu evakuasi tiba di depan rumahnya, mereka masih diminta menunggu dulu karena memang hanya yang diutamakan saja dulu yang dikeluarkan, kemudian nanti proses evakuasi akan terus berjalan.
Nah, saat ini saya akan menunjukkan kepada Anda sebenarnya di mana sih lokasi pengungsian dari warga perumahan Ciledug Indah 2.
Kalau memang ini saya putar kamera saya ke seberang sana, itu sebenarnya saat ini masih ada mobil, tapi di belakang mobil sana kalau Anda bisa lihat itu adalah masjid.
Di mana terdapat sekitar
300-an orang berada di sana untuk mengungsi. Dan disebutkan dari para petugas yang berjaga di sini bahwa di masjid tersebut sudah disediakan posko kesehatan yang pastinya adalah bahan makanan yang bisa dimakan oleh para pengungsi atau warga yang terdampak banjir di perumahan Ciledug Indah 2 ini.
Dan mereka bisa bertahan di sana, memeriksakan kondisi kesehatannya dan sambil menunggu sanak keluarganya yang masih menunggu proses evakuasi. Sejauh ini proses evakuasi masih terus berjalan, sejumlah

Untuk menghadapi situasi ini. Sufi, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.